Kita awali berita dari Madura.
Gara-gara korban kecelakaan meninggal dunia.
Sejumlah anggota keluarga korban mengamuk di ruang instalasi gawat darurat.
Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Sampang Kamis siang.
Mereka menuding tim medis tidak memberikan pelayanan maksimal.
Sehingga korban akhirnya tewas.
Keluarga pasien kecelakaan lalu lintas Ainur Rofik.
Warga desa Moktesareh, Sampang ini mengamuk kepada petugas medis RSUD Sampang.
Setelah keluarganya dinyatakan meninggal dunia.
Kemarahan pihak keluarga semakin menjadi saat petugas medis justru tutup mulut.
Atas penyebab meninggalnya korban.
Kemarahan sejumlah anggota keluarga korban ini bukan tanpa alasan.
Mereka kecewa lantaran sejak tiba di rumah sakit, tim medis.
Justru terkesan menelantarkan korban.
Korban yang tiba dengan kondisi sesak nafas dan diduga mengalami.
Gegar otak tidak segera ditangani.
Malah dipindahkan lagi ke rumah sakit lain.
Dan selang beberapa jam pasien akhirnya meninggal dunia.
Saat dikonfirmasi, tidak ada satupun pihak rumah sakit.
Yang bisa memberi keterangan kepada wartawan.
Mereka berdalih pejabat berwenang.
Sedang tidak ada di kantor.
Kamaludin Harun, Sampang.